Presiden Jokowi menegaskan kebijakan kerja, belajar, dan beribadah di rumah bukan kesempatan untuk berlibur.
Ini dilihat masih banyak warga yang berlibur.
Salah satunya kawasan Puncak.
Untuk itu Presiden Jokowi meminta penerapan jaga jarak di area publik diterapkan secara ketat.
Presiden meminta gugus tugas mengajak tokoh keagamaan untuk mencegah potensi persebaran COVID-19.
Penyelenggaraan acara keagamaan yang melibatkan banyak orang perlu dievaluasi.
Ini dilakukan untuk mengurangi resiko penularan COVID-19.
Pentingnya mengurangi mobilitas, sosialisasi social distancing, dan menghindari kerumunan orang.
Bagi pekerja lapangan dan bekerja di luar rumah diharapkan bisa menjaga jarak.
Penting untuk dilakukan, yaitu mengurangi mobilitas orang dari satu tempat ke tempat yang lain.
Kita terus menggencarkan sosialisasi untuk menjaga.
Jarak, social distancing, dan mengurangi kerumunan yang membawa risiko penyebaran COVID-19.
Tiga hal ini penting, terus kita ulang-ulang sekali lagi.
Mengurangi mobilitas orang dari satu tempat ke tempat yang lain.
Yang kedua, menjaga jarak.
Yang ketiga, mengurangi kerumunan yang membawa risiko penyebaran COVID-19.
Karena itu, kebijakan belajar dari rumah, bekerja dari rumah, dan beribadah di rumah.
Betul-betul harus kita sampaikan terus sehingga betul-betul bisa dijalankan secara efektif di lapangan.